Ada yang berani maju menyebutkan, bentar, sebutkan 7 suku saja dari 7 suku dari 714 suku.
Yang kita miliki, sebentar, jangan maju dulu sebelum ditunjuk. Coba. Ya, silakan itu yang gini-gini. Maju cepat. Ya, maju.
Bisa menyebutkan 10 provinsi yang ada di Indonesia, maju. Nih, Bapak itu yang
Semangat sekali. Sampai lompat-lompat tadi saya lihat. Maju. Oh, silakan ini. Silakan maju satu lagi yang hafal Pancasila. Sebentar.
Ya. Maju. Ya, ya, ini tadi. Mana? Ya, ya. Udah, satu aja.
Sertifikatnya dibawa. Ini pemegang sertifikat. Sertifikat dibawa.
Mariama, panggilannya? Bu Ama. Bu Ama, ya, Bu Ama dari Tangerang Selatan. Sertifikatnya.
Berapa meter persegi, Bu? 204. 204, saya cek dulu.
Pegang sertifikat ini harus tahu berapa meter persegi, jangan-jangan nggak tahu. Oh, ibu itu baru.
Ketahuan, berarti saya nggak ngerti, punya sertifikat. Berapa, Bu? 204 meter persegi, betul.
Saya tadi menyampaikan negara kita ini negara besar, memiliki 714 suku.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote, sebutkan.
Satu. Madura. Suku Madura, betul. Jawa. Dua. Suku Jawa, betul. Sunda. Suku Sunda, betul. Batak. Suku Batak, betul.
Ini suku, bukan daerah, suku. Suku, suku.
Yang ada di Kalimantan ada itu.
Suku yang suku besar ada di Kalimantan. Dayak. Suku Dayak 5.
Betul. Di Sulawesi Selatan ada suku yang suka mengarungi lautan.
Biasanya dapat sepeda, kan biasanya.
Semua dari jauh.
Silakan kenalkan, Mbak.
Selamat pagi kepada Bapak-bapak semua, selamat pagi kepada Bapak Presiden.
Belum balik udah disuruh balik.
Nah, itu sepedanya diambil dulu, udah.
Mau balik nunggu sepeda.